Ini kesempatan kita untuk menangkap tukang bom iku, kayak pahlawan iku loh. Gitu. Gitu.
Alamak, tapi sebaiknya kita panggil saja Uya dan kawan-kawan lainnya.
Kelamaan, keburu penjahat kabur.
Ayo terus. Cepat, ayo kita lempar bomnya. Biar meledak. Ayo cepat.
Siapa tahu nanti ada koin emasnya. Ayo cepetan.
Sekali dua, Bos.
Iya, cepetan lemparin bomnya.
Wah, di situ koinnya lebih banyak.
Berhenti!
Bos.
Belum tuh.
Kita kejar, Bos. Ayo kejar aja, cepetan. Cepat. Ayo, ayo, ayo putar, putar. Cepat. Ayo. Kita benar-benar apes. Kita udah dikerjain, belum lagi sama anak kecil itu.
Iya, Bos. Kegiatan kita juga udah diketahui, Bos.
Ya sudah, sekarang kamu berdua kemas-kemasin bom ini.
Yang baik yang benar. Aku tunggu di kapal ya.
Om tadi itu dia juga teroris bom.
Kalau gitu, ayo kita selidikin. Ayo coba.
Kelamaan keburu penjahat.
Ketahuan kalian ya.
Kalian sekarang? Ketahuan kalian ya. Ayo.
Bapak Mayor mau kasih dia hadiah ulang tahun hari ini.
Waduh, apes betul nasibnya Bimo.
Padahal Bapak Mayor sudah siapkan hadiah istimewa.
Buat ulang tahun dia hari ini.

Pak Mayor, pinjam sebentar ya helikopternya.
Mau diculik. Wah, gawat.
Bimo, kok kamu ada di sini?
Tadi Bimo diculik sama penjahat.
Sekarang di mana mereka?
Kalau nggak salah.
Kalau begitu kita harus kasih tahu warga ya. Ayo.
Itu dia, itu perahunya. Ayo.
Kita udah di tengah nih rupanya ya. Oke, Bos.
Siapin belum ya?
Itu jalan beloknya. Ayo.
Lebih tinggi, Jang.
Helikopter bawa petasan itu.
Waduh, Bang. Ah, udah tinggi tuh.
Jang, ada apa, Jang?
Oh, itu tukang.
Bomnya.
yang jadi gara gara
Iya.
Bos, kita udah ketahuan sama warga, Bos.
Gimana?
Banyak seribu cara buat menangkap mereka.
Ya, kita jebak dengan jangkar.
Cuma masalahnya, siapa yang bisa menyelam?
Bapak Mayor mah.
Tidak bisa berenang.
Pak Mayor, biar Ujang aja yang menyerang.
Ladang, ladang.
Ayah, mereka ke mana?
Wah, jadi takut nih, belum keluar-keluar.
Tenang atuh Ling Ling. Pasang jangkar kan susah.
Jangkarnya juga berat.
Pak Mayor, tapi kalau kelamaan Ujang sama Asep keburu dicaplok hiu.
Neng Uis, tenang aja, Neng Uis.
Kan ada Bang Hendrik nih, Wis.
Saran aja sama Bang Hendrik.
Hidup Ujang.
sampai jumpa lagi